sampai jumpa di video selanjutnya
Di mana pun kamu berada sekarang, Mas, aku minta maaf karena sudah membiarkan Prabu Wijaya mengambil Amira.
Tapi sekali lagi, ini semua demi menyelamatkan nyawa Amira.
Bu, naik gak, Bu? Bisa mau jalan. Hancurkan.
Prabu Wijaya melalui dia.
Sebenarnya lo cantik juga.
Tapi sayang, bapak lo udah mengkhianati bapak gue dan membiarkan bapak gue di penjara.
Dan sekarang lo harus menerima pembalasan atas kejahatan yang diperbuat sama bapak lo.
Amira pasti lagi tidur.
Ini kesempatanku untuk berpamitan sama dia.
Paling enggak, aku harus melihat wajahnya sebelum aku pergi meninggalkan Amira.
Ada yang boleh tahu.
Jaga diri kamu baik-baik ya.
Ibu kamu yang gak berguna ini.
Hanya bisa selalu mendoakan kebahagiaan kamu.
Selamat tinggal, Amira.
Ibu sangat menyayangi kamu.
selamat tinggal amira
Siapa tadi? Kok perasaan aku tadi
Seperti ada orang di sini.
Bisa tidur lagi ya. Brengsek. Itu cewek keburu bangun.
Tapi tadi yang masuk siapa?
Kok malah pergi lagi? Ah, bodoh.
Di kolong tempat tidur. Kalau gue keluar sekarang.
Mungkin itu cewek udah sadar. Yang penting gua nggak boleh ketahuan siapa-siapa.
Gue ada di kamar ini. Apalagi kalau
Sampai ketahuan anaknya Prabu Wijaya.

Bagaimana nanti kalau dia mencari-cari
Dari aku. Eh Bu, naik Bu. Bisa mau jalan nih. Yang Pandeglang, yang Pandeglang, yang Pandeglang. Enggak, aku nggak boleh ragu.
Keselamatan Amira.
Jangan sampai Prabu Wijaya malah menghentikan.
Pengobatan Amira.
nyenyak sustar semalam ada orang yang masuk ke sini gak ya
Sudah membiarkan.
Prabu Wijaya mengambil Amira. Tapi sekali lagi, ini

Gimana tidur kamu semalam? Nyenyak nggak? Nyenyak, Suster.
Suster, semalam ada orang yang masuk sini nggak ya? Wah, saya nggak lihat. Soalnya semalam saya nggak tugas di sini.
Mungkin itu ibu kamu kali yang mau jagain kamu.
Iya sih, Sus, mungkin juga. Tapi kalau ibu, kenapa sekarang nggak kelihatan ya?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
Sekarang Amira mandi yuk.
Karena kamu kan belum bisa mandi sendiri.
Gue ketiduran.
Jam berapa sekarang?
Hah? Jam 7 pagi?
Gue tidur selama itu.
Ini gara-gara itu cewek.
Udah gua tungguin gak tidur-tidur.
Ketiduran. Bekas operasinya sakit nggak? Udah nggak terasa apa-apa sih, Sus. Oh, mungkin obat penahan sakitnya masih
Kerja. Hah, mumpung itu cewek lagi dibawa ke kamar mandi, gue harus keluar sekarang.
Tapi gue udah di sini, masa gue nggak berbuat apa-apa? Apa ya? Gue masukin apa kali ya ke dalam
Air minum dia. Siapa tahu dia langsung sekarat dan mati pelan-pelan.
Ini obat kayaknya keras nih. Pakai ini aja deh.
Kita kasih plester anti air dulu.

berarti salah kamarnya

pemeriksaan lengkap dan hasilnya bagus